Menjadi bagian dari keluarga presiden tidak dirasakan sebagai hal yang membebani oleh Selvi Ananda Putri.
Istri putra sulung Presiden Joko Widodo, Gibran Rakabuming.
Ibu dari Jan Ethes Srinarendra itu meninggalkan karir yang dibangunnya untuk menjadi ibu rumah tangga.
Selvi berpandangan seorang ibu rumah tangga adalah seorang wanita yang hebat, kuat, dan multitasking.
Jan Ethes adalah putra Gibran Rakabuming dan Selvi Ananda yang menikah pada 2015.
Sebelum memutuskan menjadi ibu rumah tangga, Selvi meniti karir di bidang penyiaran dan perbankan.
Selvi meraih gelar Putri Solo 2009, ajang yang mempertemukannya dengan sang suami.
Sama seperti sang mertua, Ibu Negara Iriana Widodo.
Selvi tampil seperlunya.
Dan tidak mencampuri urusan bisnis sang suami.
Tumbuh kembang Jan Ethes yang kini sudah berusia 3 tahun tidak lepas dari perannya sebagai ibu.
Selvi yang saat ini mengandung anak kedua mengutamakan pemberian ASI eksklusif selama 6 bulan dan MPASI selama 18 bulan.
Ia mengaku tidak pernah membandingkan kemampuan Jan Ethes dengan kemampuan anak lain.
Ia percaya setiap anak memiliki talenta masing-masing.
Mas Eta, ini siapa sih, Mas?
Ini siapa sih?
Bahasa Maute.
Kalau Mbah itu kerjanya apa?
Kalau Mas Etes mau jadi presiden nggak?
Mau jadi presiden?
Hore, kita akan tunggu ya, Mas.
Tos dulu dong.